Kobaran api dengan cepat melahap 19 rumah dan 3 ruko yang berada di kawasan padat penduduk di Jalan Kalibaru.
menerjunkan dua puluh lima unit mobil pemadam
Muncul dari lantai dua rumah warga. Api baru saja dipadamkan satu jam setelah petugas penanggulangan kebakaran dan penyelamatan Jakarta Pusat.
Terjunkan 25 unit mobil pemadam. Awalnya sih dari atas, saya cuma lihat asap. Saya teriak, itu asap tabunan bukan, gitu. Akhirnya saya bilang memantu, coba tolong lihat ke belakang, Pit. Mama mau lihat ke dalam. Katanya saya baru masuk, udah api gede dari atas. Saya balik lagi keluar. Menurut Camat Senen Roni Jarpiko, 215 jiwa dari 48 kepala keluarga.
Kehilangan tempat tinggal akibat kebakaran ini.
Sementara penyebab pasti kebakaran masih dalam penyelidikan Polsek Senen.
Rizky Iktiar Yahya, Jakarta.